Sama Murad dibantu Pipit.
Murad dan Pipit bukannya anak buah Gobang?
Kang Mus nggak perlu tahu.
Akang mau sekalian makan.
Biar sekalian Esi ambilin.
Pakai telur ceplok.
Sama kecap aja.
Ya emang adanya itu.
Bapak masih belum juga beliin.
HP buat Neng.
bapak masih belum beliin
Ah, Bapak mah besok melulu.
Saya perlu informasi nama jelas.
Foto dan alamat.
Selebihnya urusan saya.
Kita ada bisnis.
Cuma mengingatkan seseorang.
Saya yang jalan.
Sama Murad dibantu Pipih.
Murad dan Pipit bukannya anak buah Gobang?
Kang Mus nggak perlu tahu.
Kamu lagi baca itu?
Esi teh pengen tahu.
Kan bisa beli di tempat biasa.
Esi pengen nyoba.
kamu bikin telur ceploh
Yang ilmunya diturunkan emak.
Itu sudah cukup.
Tapi kan Esi teh pengen belajar.
Atuh Kang.
Jangan disuruh nyicip ya, Mah.
Kamu yakin gitu?
Soto Bandung buatan Mama.
Bakalan gak enak gitu.
Dia kasih perintah ke Murad sama Pipit buat bantu saya.
Murad sama Pipit anak buah Kang Gobang.
Tapi mereka ada di bawah komando Kang Jamal.
Iya, Kang. Terus soal jadi debt collector.
Sekarang udah jadi bisnis Kang Jamal di belakang Kang Mus sama Kang Bahar.
Dia mau bisnis sendiri.
Kamu yang jadi alatnya.
percaya banget ke kak j tea

Bisa buat bayar DP dulu.
Iya, tapi harus cepet kamu lunasin.
Yang 1 juta saya kasih ke kamu sekarang.

Saya yang jawab.
Kenapa handphone Murad dipegang Muslihat?
Murad sedang mengawal saya.
Dan dia juga bukan anak buah kamu lagi.
Saya yang jawab.
Sedang mengawal saya.
Dan dia juga bukan anak buah kamu lagi.
Ini ada yang salah.
Kamu perlunya 2 juta.
Saya baru punya 1 juta.

Apa 1 juta juga.
Tuh udah lumayan bisa bantu saudara saya yang butuh uang buat biaya rumah sakit.
Saya kasih ke kamu sekarang atau bagaimana?
thank management again

Dua anak baru yang sudah kamu bawa.
Saya mau bantu kamu bayar kos.
Saya baru ada 1 juta.
Segitu juga aku sudah terima kasih.
Saya tadi sudah bayar DP buat ke Malaysia.
Harusnya semua berapa?
Kamu mau ikut nggak?
Kalau mau boleh aja.
Tapi Epa tetap buat saya.
Epa mana yang ngajak kamu ke Malaysia?
Buat apa Eva?
Saya kan sudah punya Resti.
Yang butuh uang buat bantu saudaranya ke rumah sakit.
Kamu suka sama dia?
Kamu pacaran sama dia?
Baru mau akan.
Mending berdoa buat diri sendiri.
Semoga Eva jadi pacar saya.
Dapat 1 juta lebih.
Satu hari dapat 7 dompet.
Tapi uangnya sudah habis.
Buat kos adik.
Mati.
Kita kan sudah kenal lama.
Saya kan tahu si bos nggak punya adik yang namanya Mike.
Maksud saya adik.
ternyata kamu cantik bukan cuma di foto
Ternyata kamu cantik bukan cuma di foto.
Tapi aslinya juga.
Bukan cuma cantik.
Tapi seperti perempuan baik.
Kalau kamu seorang penipu.
Kamu sudah menipu teman saya 50 juta.
Itu uang yang banyak.
Makanya teman saya marah.
Sudah 3 bulan dia mencari kamu.
Tapi kamu terus-terusan menghindar.
Kalau dalam waktu satu minggu.
Kamu nggak balikin uang teman saya.
Kamu bakalan ngambang di Sungai Cikapundung.
Dalam keadaan tidak bernapas.